Siapa yang mengerjakannya, Rani?
Kan kayak ayah bisa. Oh iya, dibawa ke kolong.
Enggak. Udah deh, terserah kakak.
Maling juga tahu, Kak.
Minggir lu.
Minggir, bos saya mau lewat.

Gua kepret modar lu. Pukul, Gel. Wah, takut banget lu, Gel.
Tanggal berapa sekarang?
Tanggal berapa sekarang?
Kapan kamu akan melunasi utang-utang kamu?
Maafkan saya, Pak Brata. Beberapa hari ini kondisi saya sedang sakit, Pak. Jadi saya
Nggak bisa mengerjakan pesanan-pesanan orang. Saya mohon dikasih waktu lagi, Pak.
Waktu, selalu waktu. Nata, kalau uang yang kamu pinjam itu aku putarkan orang lain.
Akan sudah menjadi banyak. Saya tahu, Pak Brata. Saya akan berusaha untuk mendatangkan orang supaya bisa membantu.
Nata, anggap itu tadi sebagai jaminan. Dan kalau sampai kamu tidak bisa
Menebus hutang kamu, rumah ini akan jadi milikku.
ayah masih sakit
Kerja sih ya.
Ya.
Ya ampun, Ayah. Bukannya istirahat juga biar cepat sembuh. Ini malah kerja kayak gini.
Kalau ayah istirahat, nanti siapa yang bikin?
Lemari, dipan, kursi.
Terus nanti kita nggak punya uang.
Ya nggak usah dipikirin.
Yang penting sekarang ayah sehat dulu.
Ayah sekarang istirahat. Iya, Biar cepat sembuh. Ayo. Iya. Awas.
Kakak mau buat lemari atau meja?
Tapi kan kakak belum bisa bikin lemari kayak ayah.
Itu dia, aku kesel.
Oh iya kak, aku punya ide.
Gimana kalau kita minta tolong kapak ajaib yang diberikan oleh peri itu, Kak?
Iya ya, tunggu bentar ya.
Sekarang kamu jagain ayah atau siapa aja supaya nggak ada yang lihat kita.
Kapak emas, tolong aku ya untuk mengubah kayu-kayu itu.
Seperti pesanan yang ingin dibuat sama ayahku.
suara apa itu
Jangan-jangan kayuku mau dibawa kabur orang lagi.
Ayah mau ke depan. Itu suara berisik sekali, Mila.
Udah, ayah nggak usah ke depan. Mendingan ayah duduk di sini yang anteng.
Gak ada apa-apa kok ya. Benar, gak ada apa-apa.
Kampak emas, kembalilah.
Makasih ya, Kampak Mas.
jangan ya ya jangan ya
Rani.
Udah deh, ayah dengar.
Siapa yang mengerjakannya, Rani?
Ayah Rani ya. Kan kayak ayah bisa bikin gitu-gitu.
Tapi ayah kan belum memberikan pelajaran apa-apa sama kamu.
Ini siapa yang mengerjakan?
Bagus, bagus sekali.
Kamu berbakat sekali.
Ayah bisa serahkan ke pelanggan ayah, Rani.
Pasti pelanggan ayah nanti jadi puas.
Terus ayah jadi banyak pelanggannya di mana-mana.
Kita jadi punya uang banyak.
Saya benar-benar kagum dengan hasil kerja Pak Nata.
Dalam waktu 5 hari, Pak Nata bisa menyelesaikan semuanya.
Ini sebagai tanda jadi dan uang untuk pesanan yang kemarin, Pak Nata.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Selamat siang, Pak Tatang.
Ini benar-benar bagus, Pak Nata.
Kalau gitu saya pesan lagi 20 buah yang seperti ini, Pak Nata.
Ini saya kasih persekutu tanda jadi.
Ya kapan bisa selesai, Mak?
Uangnya, Pak.
Terima dulu, Pak. Hitung, Pak.
Sekarang tanggal berapa?
Sekarang tanggal 9, Bos.
Berarti kita gajian dong, Bos.
Gajian gundulmu itu.
Otak kok cuman duit. Kita mau nagih.
Berarti kita sudah 4 hari nggak ke rumah Nata. Iya, Bos, benar.
Bos.
Saya sudah 4 hari nggak ke rumah Nata, Bos.
Kalau begitu, hari ini kita ambil rumahnya.
Kalau memang dia tidak bisa membayar hutang.
Kayaknya gini mau ada perang.
Apakah kamu sudah menemukan tempat yang bagus?
Aku dengar di hutan banyak gua.
Saya sudah menemukannya, Pak Brata.
Saya akan bayar semua hutang-hutang saya.